Habis dari mana?
Abis makan di luar, Pa.
Syukurlah Andin gak bilang.
Kalau aku dari general check up ke rumah sakit.
Dan gak bohong juga karena tadi kami memang.
Udah, kita mampir depan dulu ya.
Pak, mau ngapain nih?
Beliin buah buat mama.
Papa udah nelpon Andin.
Dia bilang dia bisa ke sini untuk jagain kamu.
Ya Allah, Pa.
Kan tadi aku udah bilang jangan ngerepotin Andin.
Dia itu kan sekarang ngajar di kampus.
Bagi waktunya tuh kasihan, Pak.
Aku udah pastiin kalau hari ini.
Andin memang gak ada jadwal ngajar.
Dan.
Andin bilang dia nggak keberatan sama sekali.
Untuk jagain kamu.
Karena dia sayang sama kamu.
Udah, kamu tenang ya.
Pokoknya bentar lagi Andin ke sini.
Nyiapin buat kamu kan?
Ya buat apa? Udah tenang aja, kamu istirahat aja.
Ya enggak, aku bisa nyiapin kalau kamu ganti baju atau.
Pasti kan pengen makan apa dulu sarapan.
Gak usah, udah. Aku nanti makan di cafe aja.
Ya baju juga aku tinggal pakai ini aja udah.
Ya udah, aku bikinin makanan yang gampang aja.
Ya.
Iya sih, mungkin memang aku sakit.

Aku nggak tahu ini sakit apa.
Tapi aku masih pengen tetap ngelakuin tugas aku sebagai istri.
Ya udah, tapi jangan capek ya.
Terserah kamu mau bikin apa, tapi yang simple aja.
Jangan yang ribet-ribet ya.
Roti lah diolesin apa juga boleh.
Aku kayaknya harus ke WC dulu sebentar ya.
Joanna. Hai. Reina, kata mama aku, mama kamu keren banget deh. Katanya.

Terima kasih ya.
Aku juga lihat sendiri itu videonya.
Mama kamu ternyata dosen ya, Reina.
Iya, betul, mama aku dosen.
Berarti mama kamu sibuk dong.
Tapi walaupun mama aku sibuk.
Tapi masih sempet kok main sama aku sama ade Askara juga.
Wah, hebat dong.
Wah, bagus nih.
Jadi udah gak ada yang berani lagi ngeledekin gemoy.
Bu Andin istri yang hebat ya.
Walaupun suaminya kaya raya.
Tapi dia masih bisa mengajar dan berbagi ilmu.
Bahkan sambil mengasuh anak-anaknya loh.
Iya dong, mamaku kan sayang sama keluarga.
Ya kan, Sus?
Bu Andin walaupun sibuk.
Tapi tetap menomorsatukan keluarga.
Khususnya buat anak anaknya, Bu.
Sekarang masuk sama teman-temannya ke dalam ya, ke kelas ya.
Belajar yang rajin ya.
Mama sampai sini ya.
Kamu sebagai ibunya.
Ya, semoga kamu nanti jadi ibu yang hebat seperti Bu Andin.
Saya sedang merancang masa depan untuk rumah tangga kita nanti.
Gak usah asik-asik ngerancang di otak ya.
Gak usah bikin hayal-hayal di jam segini.
Oke, dapetin aja dulu restu dari ibunya.
Udah dateng.
Bener yang dibilang mama.
Kondisi Mama Sarah memang kurang sehat.
Tapi saya nggak boleh buat Papa dan Andin semakin khawatir.
Ini apa aku bawain buah buat mama.
Makasih ya, Andin.
Ini Mas Al yang beliin.
Katanya biar mama bisa makan buah yang banyak.
Terima kasih banyak ya, Al.
Perhatiannya untuk mama.
Saya langsung berangkat ke kantor ya.
Soalnya masih ada urusan yang harus saya kerjakan.
Papa juga harus berangkat ke Coffee City, nak.
Ada yang mesti diurus di sana ya.
Gak apa-apa, tenang aja, nanti aku yang jagain mama.
Sebentar ya, aku sebentar aja.
gak perlu ya
Mah, mau aku potongin nggak buahnya biar mama bisa langsung makan?
Mama tadi baru habis sarapan, masih kenyang.
Tapi mama tuh harus makan buah biar.
Kan ada vitamin vitaminnya bagus buat mama.
Udah, aku tahu mama lagi sakit, mama mungkin gak nafsu makan.
Tapi mama harus makan ya, dikit aja.
Oke? Yaudah aku potong dulu sebentar ya.
Ya Allah, semoga saja memang benar.
Aku nggak nafsu makan ini memang seperti orang sakit pada umumnya.
Tapi kenapa beberapa waktu ini perut di bagian
Kok rasanya nyeri.
Di sore aku takutnya penting.
Handphone kamu dari tadi getar terus.
Kayaknya ada panggilan masuk, Dedi.
Sebentar ya, Bel.
Halo, assalamualaikum, Pak.
Saya lagi di jalan, Pak.
Ada apa ya, Pak?
Kamu tolong cari rumah sakit paling terbaik di Jakarta ya.
Yang general check up-nya itu lengkap.
Rumah sakit terbaik.
Untuk siapa, Pak?
Untuk Mama Sarah.
Mama Sarah akhir-akhir ini sakit.
Kemarin sempat udah cek darah katanya.
Tapi katanya cek darahnya sih kondisinya baik.
Tapi hasil ceknya baik.
Kondisi tubuhnya nggak memperlihatkan seperti itu, Ren.
Malah lemas terus setiap hari.
Tolong carikan rumah sakit yang general check up-nya lengkap ya.
Baik, Pak, baik.
Saya akan carikan sesuai yang Bapak mau.
Oke, terima kasih banyak ya.
Ada apa di kenapa?
Kenapa ada bahas rumah sakit? Kenapa?
Iya, ini soal Bu Sarah.
Katanya Bu Sarah kondisinya belum membaik juga.
Ya, tadi Pak Al minta saya untuk mencarikan rumah sakit terbaik.
Untuk memeriksa Bu Sarah.
Ya, Pak Al khawatir mungkin.
Takutnya ada penyakit serius Bu Sarah.
Ya Allah, Tante Sarah.
Ya Allah, semoga.
Semoga gak ada yang serius ya di sama Tante Sarah.
Saya juga berharap seperti itu.
Selamat pagi, Pak.
Oh iya, gimana reservasi cafe untuk acara kita besok?
Sudah beres, Pak.
Iya, Pak, karena pihak Coffee City sudah memproses semuanya.
Jadi harusnya semua sudah beres.
Oke, tapi ingat, Jar.
Pakai nama pasangan suami istri itu sebagai CEO Moluka.
Oke kalau gitu.
Kalian sempet nanya nggak?
Ini perusahaan apa yang booking cafe kita ini?
Perusahaan kosmetik, Pak.
Perusahaan kosmetik namanya apa?
Itu nama brandnya Molucca, Pak.
Mereka punya request khusus nggak? Selain dekorasi ya, maksudnya mungkin makanan, ada garnishnya apa, atau gimana?
Sebenarnya permintaan khusus dari mereka itu aja sih, Pak.
Tapi mereka minta untuk dimaksimalkan dari segi makanan dan servis, Pak.
Dan mereka juga tidak mempermasalahkan soal harga yang kita ajukan.
Oke, alhamdulillah kalau gitu.
Insya Allah nih akan jadi klien yang bagus yang harus kita maintain.
Tolong kalian lanjutkan aja meetingnya sama mereka.
Saya nggak bisa lama lama di sini soalnya harus nungguin istri di rumah ya.
saya permisi dulu ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aduh, Mama jadi kayak anak kecil deh, sayang. Enak seger, sayang.
Harus makan yang banyak ya.
Eh, kenapa? Kok mukanya gitu sih? Kenapa, Ma?
Mama ini terharu sekali, Nin.
Kamu tumbuh jadi anak yang sangat luar biasa.
Dan lewat video itu kamu jadi inspirasi banyak wanita di luar sana.
Kalau Mama ingat-ingat lagi zaman dulu, Mama malu.
Kamu ingatlah dulu mama kayak apa sama kamu kan.
Mama ini bukan ibu yang baik.
Bukan contoh yang baik buat anak-anak mama.
Aku terbentuk sekarang ini semua dari mama.
Mama ikut andil semuanya.
Dan sangat mencintai papa.
Mama mendidik aku menjadi seorang yang kuat.
Itu semua karena mama.
Aku bangga karena aku punya mama seperti mama.
Aku cuma minta satu aja sama mama.
Mama harus sehat-sehat terus.
Mama mau kan ketemu sama cicit-cicit?
Mama gak tahu.
Mama bisa ngelihat Rena sampai dewasa aja itu.
Mama udah bersyukur nih.
Mama gak tahu apakah Mama masih punya waktu banyak.
Untuk bisa ngeliat cicit.
Umur itu di tangan Tuhan, Ma.
Kita yang masih dikasih kesempatan untuk bernafas.
Untuk hidup itu harus dijaga.
Kalau lagi sakit diobatin.
Kalau kita nggak tahu sakitnya apa, kita check up.
Supaya bisa menjaga.
Itu buat kita berdua aja.
Jangan kasih tahu yang lain.
Ya, kamu jangan kayak gitu, jangan nangis.
Mama nyamannya seperti itu.
Itu udah lebih dari semua.
biasa ini masalah
Untuk permintaan Bapak tadi.
Saya sudah mendapatkan.
Rumah sakit yang cocok dengan kebutuhan Bu.

Termasuk saya juga sudah buat janji dengan dokter.

Ya, baik, Pak.
Oh iya, Pak.
Ini ada bukti-bukti tentang.
muluknya sebenarnya pak
Molucca sebenarnya, Pak.
Ya, dari bukti-bukti itu kita bisa tahu ternyata pemilik Molok ini adalah seorang.
Pria yang memang sudah lama berbisnis di sini, Pak. Tapi untuk namanya kita masih belum tahu.
Cuman ini dong ya? Iya. Di situ ada beberapa nama yang memang kita curigai, Pak. Tapi nggak.
Tahu kenapa, Pak? Saya yakin di antara daftar nama itu bukan dari pemilik Moluka, Pak. Ya udah jelas.
Sini, Ren. Cuman mereka yang ada di sini ini juga ikut bermain di dalamnya, Ren. Saya tahu cara-cara.
Seperti ini. Cara-cara kotor yang dipakai. Udah lama saya nggak bertemu dengan orang-orang kayak gini kan.
Selain informasi di sini ada info lagi nggak? Ada, Pak.
Ternyata pemilik Molucca ini sudah lama nggak tinggal di Indonesia, Pak. Tapi untuk tepatnya di mana, kita
Masih mencari itu, Pak. Dan hanya itu yang kita tahu sejauh ini. Udah lama gak tinggal di Indonesia.
Informasi yang saya terima makin membuat saya yakin kalau arahnya ini menjerumus ke Abimana.
Memang sudah dari dulu dia selalu pintar bergerak di belakang layar.
Mama yang kuat ya. Ini semuanya akan baik-baik aja kok, Ma. Lagi pula ada aku di samping Mama.
Makasih ya, sayang. Mama akan coba untuk lebih tenang.
Sebenarnya ada bagus saya nggak ada yang tahu kalau saya adalah si.
CEO dari Molucca.
Saya juga jadi bisa membantu Elsa.
Untuk reservasi di cafe keluarganya.
Saya yakin sebenarnya Elsa memang butuh uang.
Buktinya dia rela.
Nggak kembali kuliah dan malah memilih untuk bekerja.
Apalagi sekarang mamanya sedang sakit.
Saya berharap mamanya Elsa.
Kayak dari yang waktu itu.
Kita ke sini itu masih sepi banget ya.
Sekarang kayaknya udah mulai rame.
Orang-orang udah pada tahu kalau soto ini enak. Iya.
Sengaja jauh-jauh datang ke sini buat makan.
Soto ini. Dan kebetulan kan.
Lagi jam makan siang juga.
Gak ada yang pakai.
Seragam kantor kayak kita deh.
Maksudnya kayak setelan kantor, kayak mereka orang-orang.
Yang free gitu. Kayak kita doang deh yang maksain.
Masih harus balik kantor.
Tapi kita maksain makan di sini.
Ya nggak sih? Heeh.
Mau pakai ini?
Kamu kok punya ikat rambut?
Ya, tadi saya sengaja beli.
Dan saya tahu mungkin.
Kalau makan di sini akan kegerahan kayak gitu.
Biar nggak terlalu berat.
Iya, tapi bukannya tadi pagi kamu yang.
Berkenan kalau aku diikat rambutnya dia.
Kalau kamu kegerahan sambil makan ini.
Masih kalau makan lebih enak.
Diikat sih rambutnya biar.

Kamu suka nggak sama tiketnya?
Sukanya cantik banget. Syukurlah.
Jangan sering-sering ya pakainya.
Pas makan aja.
Silakan dilanjut makannya.
Jadi bagus dan.
Iya, dia pedas.
Kamu kebanyakan sih tadi sambalnya.
Iya, perasaan waktu itu nggak terlalu pedes kayak gini deh.
Ya, yang namanya sambal pasti pedes dong, Bel.
Ini ada keringat. Maaf ya aku.
Lanjut lagi. Atau mau gantian? Biar saya yang makan itu.
Gak apa-apa. Aku harus tanggung jawab.
Ya sedikit sedikit ya.
Atau mungkin perlu dikasih kuah lagi biar nggak terlalu pedes.
Oke Bel, nanti setelah saya anterin kamu ke kantor kamu.
Gimana kalau misalnya aku balik ke kantornya sendiri aja deh.
Aku takutnya waktunya nggak cukup.
Ah, enggak dong, jangan.
Saya harus pastiin kamu kembali lagi ke kantor dalam kondisi aman.
Oke, makasih di.
Tapi ini sebelum kita pergi.
Rambutnya mau dilepas dulu?
Nanti aja ya di mobil saya.
Silahkan duduk. Ya.
Jadi selama ini apa keluhan Ibu?
Saya itu sering ngerasa lemah.
Terus kaki saya juga suka sakit.
Terus gimana dengan nafsu makannya?
Nafsu makan memang berkurang.
Makanya saya sekarang ini berat badannya agak sedikit turun.
Sebenarnya bukan karena malas.
Tapi saya ngerasain sakit perut saya.
Di bagian mana, Bu?
Perut kanan bagian atas.
Karena Bu Sarah sudah tes darah.
Dan hasilnya tidak apa-apa.
Saya sarankan untuk check up.
Iya, itu memang niatan.
Karena datang ke sini karena itu, dok.
Kalau begitu silakan ikut ke ruangan lain, Bu.
Ya, sebentar ya.
Selama ini Mama menahan sakitnya di hadapan semua.
Di depan papa aku dan Elsa.
Sekarang aku tahu gimana rasa sakit yang harus ditanggung sama mama setiap kali ia bergerak.
Bukan tanpa sebab.
Pasti mama berbohong agar kita tidak merasakan cemas.
Dan mama merasa gak mau kita repot merawatnya.
Ya, apa pun hasilnya nanti.
Aku hanya ingin mama tahu kalau aku akan selalu ada untuk mama.
Sekarang giliran aku untuk membalas budi.
Untuk merawat mama.
Giliran aku yang harus selalu ada untuk mama.
Tapi dari semua itu.
Aku sangat berharap bahwa mama akan baik-baik aja.
Aku kagum sama mama.
Wah, hebat banget mamanya gemoy ya.
Soalnya tuh ya videonya kan viral.
Jadi semua orang pasti tahu kalau mamanya Rena hebat.
Apa nih?
Kalau kayak begini.
Aku mau kasih kado ke Mama Sus.
Tapi kan aku nggak ada uang.
Emangnya Rena mau beliin apa buat mama?
Gini aja, Rena kasih tahu Rena mau ngasih apa.
Nanti biar ncus yang beliin.
Tapi namanya bukan dari aku, Sus.
Kan Rena selama ini kan udah baiknya sama Ncus.
Gimana kalau Ancus.
Balas kebaikannya Rena.
Bisa kan kebaikan dibalas dengan kebaikan.
Nah, kali ini kebaikannya Rena, Ncus balasnya tuh.
Beliin apa yang Rena mau beliin buat mama.
Oh gitu, Sus.
Emang Rena mau beliin apa sih buat mama?
Aku mau beliin mama martabak.
Kan mama suka martabak.
Mama suka banget sama martabak.
Kamu so sweet banget sih.
Yaudah, kita beliin mama martabak ya.
Yaudah, Rena yang bilang sama Pak Riza ya.
Bilang sebelum menuju rumah.
Kita mampir dulu ke martabak yang enak.
Sebelum menuju ke rumah.
Kita mampir ke tukang martabak yang enak.
Oh, martabak manis kesukaan mama ya?
Tolong ya Pak Yongki.
Siap, Pak Mirna.
Kok Rena belum pulang ya jam segini ya?
Telepon Mirna deh.
Waalaikumsalam Bu Bos.
Waduh, pas banget Bu Bos nelfon.
Baru saya mau nelfon, mau ngasih tahu.
nge ng kasih tahu apa ya

Kamu kok belum pulang sama Rena?
Udah jam segini nih, udah.
Udah lama, udah mau sore ini.
Saya mau ngasih tahu.
Izin telat sampai rumah, Bu.
Kita lagi mampir di martabak.
Soalnya mau beliin Andin martabak hadiah dari Rena.
Itu ide dari kamu atau idenya Rena sendiri?
Wah, itu idenya Gemoy sendiri, Bu.
Terus temen temennya, gurunya.
Makanya Rena beliin martabak sebagai hadiah buat mamanya.
Aduh, syukurlah, alhamdulillah.
Ini martabaknya lagi dibikin kok.
Bentar lagi selesai.
Yaudah kalau gitu.
Kalau udah selesai segera pulang ya.
Iya, sama Pak Riza, sama Pak Yongki juga kok.
Yaudah kalau gitu saya tunggu.
Waalaikumsalam, Bu Bos.
Reina, dia anak yang sangat baik.
Din, kamu punya dua permata yang berharga dan luar biasa.
Rena dan Askara.
Gak ada kok.
Gak ada, baik baik aja.
Kan mama cuma ketakutan aja ini.
Bu, hasilnya akan dikasih tahu nanti ya.
Kalau sudah keluar, mohon menunggu.
Makasih ya, Dok.
Sama-sama. Kalau begitu saya permisi dulu.
Diperiksa saja memang nggak sakit, Nin.
Tapi membayangkan hasilnya, itu yang bikin mama khawatir.
Dan perasaan mama ini gak enak sekali.
Ma pasti khawatir kan sama hasilnya.
Iya. It's okay, Ma. Makanya mama jangan mikir yang aneh-aneh.
Kalau mama mikir baik-baik, pasti hasilnya juga akan baik.
Ya Allah, semoga tidak ada yang buruk.
Dan semoga nanti hasilnya semua baik.
Dan tidak ada yang perlu harus dikhawatirkan.
Yaudah kalau gitu sekarang kita tebus obat dulu ya.
Dia sekarang di mana ya?
Kamu sekarang lagi di mana nih?
Ini aku di jalan pulang.
Aku habis dari rumah sakit yang direkomendasi sama Pak Randy.
Alhamdulillah mama udah mau di medical check up.
Ya, alhamdulillah kalau gitu.
Terus gimana? Kamu naik apa itu pulangnya?
Hasilnya gimana? Udah ketahuan?
Hasilnya belum keluar sekarang.
Nanti kalau udah keluar langsung dikasih tahu ke kita.
Jadi sama sekali belum tahu ya mama sakitnya apa ya?
Tapi mama untungnya dikasih vitamin sama suplemen.
Supaya mama staminanya tetap kuat.
Ya udah kalau gitu.
Nanti saya jemput di rumah mama ya.
Makasih ya, Mas.
Gak apa-apa, udah mama bisa jalan sendiri sayang.
Udah gak apa-apa, Ma.
Biar aku yang jagain.
Aku gak mau mama kenapa-napa.
Papa kayaknya udah di rumah ya.
Udah, Mama tenang aja, nanti biar aku aja ngomong.
Kalau ditanya-tanya sama papa ya.
Dari mana sih?
Asik, aku bisa beliin mama martabak. Wah, gemoy.
Bangga dong bisa beliin mama martabak.
Lebih bangga lagi, mama aku hebat.
Oh iya, bener juga.
Kenapa jam segini baru datang?
Saya baru kembali lagi dari makan siang.
Emang di mana makan siangnya di Bandung?
Di sekitar sini aja.
Terus pekerjaan gimana?
Demi makan siang.
Sebelum makan siang tadi saya sudah kerjakan semuanya.

Pak.
Udah gak usah tegang, saya bercanda kok.
Ya, pekerjaan juga penting.
Cuman kan kesehatan nomor satu, Ren.
Kalau memang udah jam waktunya makan siang, ya makan siang.
Kalau masih ada pekerjaan tunda dulu, selesai makan siang bisa dikerjain kan.
Kita masih bisa lembur.
Sama siapa makan siang tadi?
Udah saya duga kok.
Mau makan siang di mana pun.
Dengan makanan apa pun.
Akan terasa lebih nikmat kalau dinikmati dengan orang yang tepat.
Gak perlu malu kalau mau cerita sama saya, Ren.
Apalagi untuk sesuatu yang baik kan.
sesuatu yang baik
Sesuatu yang memang dirancang untuk masa depan.
Nggak banyak sih, Pak, hanya.
Udah.
Nggak usah dijawab.
Ini sebentar lagi saya mau jemput Andin ya.
Itu semua dokumen sudah saya tanda tangan.
Kalau misalkan ada dokumen lagi yang perlu saya tanda tangan.
Kamu bawa sekarang.
Bentar lagi mau pergi.
Masih ada nggak?
Sejauh ini masih cukup, Pak.
Boleh saya cek dulu?
Takutnya ada yang ketinggalan kan?
Habis dari mana?
Syukurlah Andin gak bilang.
Kalau aku dari general check up ke rumah sakit.
Dan gak bohong juga karena tadi kami memang sempat makan siang di kantin rumah sakit.
Sering makan sama mama di luar.
Aku juga bawain mama.
Papa makanan juga nih biar bisa makan di rumah.
Sepertinya Papa percaya dengan penjelasannya Andin.
Kasih tahu papa dulu.
Jadi papa nggak khawatir.
Muter sana muter sini nyari mama.
Tadi mama juga lupa ngabarin.
Kita perginya deket sini.
Terus perginya juga sama Andin.
Ya sebentar doang sih, Pak.
Aku ngajakin mama jalan.
Supaya mama tuh gak bosen di rumah.
Kan makan doang, gak ke mana-mana.
Ya, tapi tetap kasih tahu lah.
Biar papa nggak kepikiran juga, nak.
Ya, Papa juga minta maaf ya. Papa.
Kesorean tadi di Coffee City-nya agak sedikit lama.
Jadi kamu jagain mamanya.
Kelamaan deh.
Enggak apa-apa, Pa. Jagain mama.
Aku juga seneng kok.
Akhirnya aku bisa ngabisin waktu berdua.
Banyak sama mama.
Kamu harus sering-sering datang ke sini ya.
Papa, mama tuh senang kalau kamu ke sini.
Sampein salam sama Al juga.
Terima kasih kenapa?
Al kenapa, Ma?
Aduh, aku malah nyaris keceplosan.
Aduh, mama hampir aja ngomong.
Al udah ngizinin Andin.
Pergi sama mama dari tadi.
Nemenin mama hampir seharian kan.
Kasih tahu Al makasih ya.
Yaudah kalau gitu mama istirahat sekarang ya.
Aku anterin ke kamar ya.
Udah, biar papa aja.
Sayang, makasih banyak ya.
tunggu bentar ya sayang ya
Ngapain sih, Pak? Dari tadi mau mijetin atau apa? Iya.
Kamu kan pasti capek.
Tadi kan habis pergi.
Itu yang itu enak.
Pas lagi pegel-pegel.
Kasian kamu istriku.
Karena sakit kamu, kamu jadi gampang capek sekarang.
Kamu jarang banget sakit.
Malah aku yang sakit-sakitan.
Cepet banget tidurnya.
Baru dipegang kakinya.
Mas Al udah jemput aku.
Kami berdua juga mau langsung pamit.
Papa ke depan ya.
Syukurlah papa akhirnya keluar.
Aku emang sengaja.
Pura-pura tidur supaya nggak ditanyain macem-macem sama papa.
Aku yakin papa pasti curiga ke mana aku pergi sama Andin tadi.
Maaf ya, Din, Mama gak keluar nemuin Al.
Karena mama takut papa malah bertanya macam-macam ke kita.